Salah satu ruangan di gedung Pavilion 7 Rumah Sakit TNI Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya ambruk.
Dikutip dari detik.com, insiden tersebut terjadi pada Minggu pagi pukul 8 lebih 52 menit waktu Indonesia Barat.
Menurut Kepala Rumah Sakit Dr. Laksamana TNI IDG Nalendra, ruangan yang roboh berkapasitas 16 orang.
Pada saat kejadian, di dalam ruangan hanya ada 8 pasien.
Nalendra menambahkan tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Empat orang dilaporkan mengalami luka ringan dan telah dievakuasi untuk mendapatkan perawatan.
Belum diketahui penyebab ambruknya atap dan sebagian tembok di RSAL.
Atap ruang perawatan saraf Rumah Sakit Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya ambruk.
Beberapa detik setelah terdengar suara gemuruh.
Kepada para korban, rumah sakit menggratiskan biaya pemeriksaan.
Luka.
Andi Hudiono, satu di antara korban selamat atap rumah sakit ambruk.
Sempat mendapatkan perawatan di instalasi gawat darurat.
Dia mengaku atap ruang perawatan ambruk secara tiba-tiba.
Setelah terdengar suara gemuruh di atap ruang perawatan,
Dirinya spontan melindungi sang ayah Tamaji.
Dengan badannya agar sang ayah tidak tertimpa.
Reruntuhan atap, genteng, serta bajaringan galvalum.
Korban menduga ambruknya atap rumah sakit ini karena baja ringan atau galvalum.
Tak kuat.
Menyangga genteng yang baru saja diganti.
Saat ini korban luka-luka telah diobservasi di instalasi gawat darurat.
Sementara untuk pasien lain di rumah.
Di rumah perawatan saraf yang tidak terkena dampak kejadian ini.
Untuk sementara dipindahkan ke ruang perawatan lain.
Pastinya cuma mendengar suara gemuruh langsung brek gitu aja.
Jadi tidak sempat berpikir panjang, saya langsung mencoba.
Apa istilahnya melindungi bapak biar nggak keruntuhan itu aja. Saya posisinya cuma berapa detik loh, bruk gitu aja. Pengobatan apa?
Obatan ya di ronsen itu belakangnya sini, terus obat-obat semua gratis.

Nggak tahu, aku kan masuk di Askes. Askes ya.